Keinformasi berikutnya, Presiden Joko Widodo menerima kedatangan Dirjen Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Mantan Menteri Kesehatan dan Menteri Luar Negeri Ethiopia itu memuji kepemimpinan Indonesia dalam G20 dan penanganan pandemi di Indonesia.
Dalam pertemuan yang juga dihadiri Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Dirjen WHO menekankan bahwa pandemi COVID-19 belum usai dan WHO terus memantau munculnya varian-varian baru.
Dirjen WHO juga mengungkapkan apresiasi terhadap sistem family health care yang berjalan baik di Indonesia.
Dirjen WHO betul-betul mengapresiasi kepemimpinan Indonesia di dalam G20.
Yang kedua, Dirjen WHO juga menyampaikan selamat, ucapan selamat, apresiasi.
Terhadap capaian Indonesia di dalam mengatasi atau mengelola COVID-19.
Tadi bicara Bapak Presiden dan juga Dirjen WHO berbicara mengenai masalah vaksinasi.
Dan beliau menyatakan bahwa Indonesia adalah salah satu dari best achievement.
Kalau diperbandingkan dengan rata-rata achievement yang dicapai oleh negara-negara dunia.